Klien biasanya menceritakan mengenai masalahnya, mulai dari permasalahan teknis sampai ke bisnis proses.
Biasanya banyak cerita mengenai permasalahan yang tidak terstruktur, kita harus menemukan solusinya menjadi terstruktur.
At least menemukan masalah itu menjadi lebih terlihat, lalu kemudian kita definisikan satu-satu menjadi solusi yang visible.
Fujitsu percaya tidak ada satupun di dunia satu perusahaan yang bisa memecahkan satu permasalahan sendiri.
That's why ketika ada satu masalah yang demikian kompleks, biasanya kami bekerja sama dengan beberapa partner kami untuk menghasilkan solusi yang lebih komprehensif.
Satu, human centric, artinya kita selalu melihat permasalahan dan jawabannya itu harus terpusat di manusianya.
Lalu yang kedua, co-creation. Fujitsu dan customer beriringan bersama-sama mencari permasalahan dan mencari jawabannya.
Design thinking misalnya. Design thinking adalah satu metodologi mencari jawaban akan permasalahan-permasalahan dengan cara mengumpulkan segala inovasi yang dilakukan oleh customer itu sendiri untuk lalu kita rumuskan bersama menjadi jawaban akan permasalahan yang tepat.
One stop solution yang kita tawarkan kepada pelanggan dari Fujitsu itu adalah bagaimana kita memberikan suatu penyelesaian-penyelesaian masalah yang secara terstruktur.
Jadi one stop solution itu mulai dari bagaimana kita memberikan konsultatif, kemudian bagaimana kita menemukan kenali masalahnya, bagaimana kita merancang suatu usulan-usulan bentuk yang mungkin bisa disesuaikan dengan kondisi-kondisi si pelanggan itu sendiri.
Karena tentunya kondisi-kondisi pelanggan itu yang mengetahui adalah pelanggan itu sendiri.
Oleh karenanya kita akan berdiskusi, kita akan berkomunikasi dengan secara baik agar solusi-solusi itu semuanya bisa diterima di dalam environment si pelanggan itu sendiri.
Hingga sampai kepada rancangan-rancangan mulai implementasi dan sampai evaluasinya.
Peran Fujitsu dalam industri 4.0 itu adalah dari berbagai aspek.
Kita bisa berperan sebagai konsultatif, kita bisa berperan sebagai desainer, kita bisa berperan sebagai integrator dari keseluruhan sistem tersebut.
Fujitsu di sini siap bekerja sama dengan pihak pemerintah maupun pihak swasta dalam mengembangkan otomatisasi atau industri 4.0 yang lebih baik lagi kepada mereka.
Fujitsu adalah perusahaan global.
Dan kami mempunyai eksistensi lokal.
Jadi dari berbagai negara memiliki permasalahan uniknya, itu memperkaya akan solusi yang kita berikan.
Dengan customer bertemu dengan Fujitsu, kita akan memberikan one stop solution, end-to-end solution.
Mereka tidak perlu ke banyak pintu untuk memecahkan masalah dan diberikan solusi.
Cara menjaga kepercayaan nggak hanya ketika kita berhasil menuntaskan satu pekerjaan itu.
Tapi juga ketika ada masalah atau runutan masalah yang terjadi setelahnya.
bagaimana cara fujitsu memecahkan bersama sama dengan konsultatif
Dengan klien itu adalah yang paling penting untuk menjaga kepercayaan klien tersebut.
Sudah berapa sukses Fujitsu bersama kliennya?
Biasanya kami mengukur kesuksesan bukan saja dengan besarnya proyek ataupun besarnya lingkup dari permasalahan yang dihadapi.
Tapi juga bagaimana kita tumbuh dan besar bersama.
Fujitsu bersama dengan klien, bisnis prosesnya berkembang, itu yang kita nilai merupakan satu keberhasilan tertentu.